Menara adalah salah satu bagian yang populer dari Masjid Nasional Al Akbar Surabaya.
Selain kubah-kubahnya itu yang paling besar, kemudian juga dikelilingi oleh 4 kubah kecil berbentuk limas.
Nah, tinggi menara ini adalah 99 meter dan kita bisa ngabuburit di atas sana. Yuk.
Pasca ditutup 2 tahun karena pandemi, Ramadan tahun ini wisata religi Menara Masjid Nasional Al-Akbar.
Kembali dibuka untuk umum, tentunya dengan protokol kesehatan dan pembatasan.
Ketinggiannya bukan ketinggian biasa, 99 meter yang ada filosofinya sama dengan 99 nama terbaik Allah Subhanahu wa Ta'ala atau Asmaul Husna.
Nah, untuk menuju ke ketinggian 99 meter, kita bukan naik tangga, tapi disediakan lift untungnya.
Puasa-puasa ya Mas ya, naik tangga.
Ya, disediakan lift untuk menuju lantai 3.
Lantai pantau berupa ruang kaca untuk sudut pandang kota Surabaya dari berbagai sisi.
Meski ketinggiannya 99 meter, untuk lantai pantau ini berada di ketinggian 68 meter atau setara dengan lantai 21 gedung bertingkat.
Jadi kita ketika berada di Menara Pantau ini kita tuh ngerasa kecil gitu.
Jadi benar nih kalau kawasan ini menjadi wisata religi khususnya untuk introspeksi.
Nah, untuk Menara Pantau ini sebenarnya berbentuk lingkaran, ada 360 derajat.
Jadi kita bisa menikmati kota Surabaya di atas ketinggian dari berbagai sudut dan juga mata angin.
Barat, utara, selatan, sampai tenggara.
Tentu saja yang paling jelas adalah Kubah Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya.
Masjid yang diresmikan Presiden Gus Dur di tahun 2000 ini memang tak hanya memiliki satu kubah seperti masjid pada umumnya.
Namun memiliki satu kubah besar dan empat kubah kecil yang mengelilingi.
Menara Masjid Nasional Al-Akbar dibuka tiap hari mulai pukul 8 pagi hingga 4 sore.
Selebihnya disediakan kajian Ramadan untuk ngabuburit yang juga bisa diikuti secara online.

Jadi mereka kalau hari ketiga dapat juz yang ketiga, hari keempat dapat juz yang keempat dan sebagainya.
Kemudian mereka juga kita ajak ngaji, ngaji yang ringan-ringan untuk bekal keluarga bahagia.
Itu pukul 16.15 sampai 17.15, 1 jam juga bisa interaktif.
Narasumbernya juga narasumber yang terbaik.
Mereka bisa datang di masjid dapat takjil.
Masuk ke menara masjid ini tiketnya adalah Rp5.000 untuk anak-anak dan Rp7.000 untuk dewasa.
Ya, relatif sangat murah sekali, terjangkau. Nggih.
Ya kesannya ya sebenarnya apa ya, kurang promosi kayaknya, Mbak.
Sebenarnya bagus, view-nya kan view-nya kotanya bagus.
Cuman karena mungkin tempat ibadah jadi banyak yang belum tahu.
Dibuka kembali di masa pelonggaran ini, pengelola masjid tetap menerapkan protokol kesehatan.
Jumlah pengunjung menara juga dibatasi 20 orang dalam satu waktu.
Wida Subianto, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.